Warga Makassar digegerkan dengan tewasnya seorang pemuda dengan luka tembak.
Diduga pelaku penembakan adalah anggota TNI.
Komandan Lantamal 6 Makassar, Brigjen TNI Marinir Andi Rahmat menjelaskan.
Pihaknya memastikan pelaku penembakan adalah benar oknum anggota TNI AL.
Dari penjelasan pelaku, anggota TNI tersebut melakukan penembakan dengan senapan angin.
Untuk melerai dua kelompok yang terlibat tawuran.
Pelaku menggunakan penembakan ataupun melakukan penembakan sebanyak dua kali.
Akibat tembakan tersebut, satu orang meninggal dan satu orang yang terluka saat ini masih dirawat di rumah sakit.
Koptu SB dilempari batu oleh pihak yang bertikai dari arah tol.
Selanjutnya pelaku masuk ke dalam kamar untuk mengambil senapan angin berjenis PCP.
Di mana setelah itu Koptu SB menembak ke arah.
Warga yang sedang bertikai sebanyak 3 butir dari balkon lantai 2 rumah yang bersangkutan.